Yakni dari buku cetak ke video visual.
Sementara kapasitas penjara sudah tidak bisa ditambah.
Itulah mengapa menurut catatan sejarah,
Dan ikannya, ikan asapnya mantap banget.
Proses ini bertujuan untuk membuat perputaran oksigen patiman baik.
Sebenarnya sih nggak gitu berat-berat banget, paling kayak 10-an kilo mungkin ya.
Begitu ada kebakaran, warga mengungsi di tempat pengungsian.
Tapi kan terus-menerus 5 tahun akan diomongin itu.
Ya, papa mama selalu perhatiin, telepon terus.
Jadi kita ini belum pernah, belum banyak dapat kesempatan untuk ketemu fans secara langsung gitu.
Untuk perumahan publik dan komunitas.
Pelaku usaha jasa keuangan.